Terima kasih Anda masih bersama kami pada tahun 2000.
Ani Yudhoyono sempat berdoa dan berharap bertemu lagi dengan Ramadan dan Idul Fitri tahun depan.
Namun 4 hari menjelang Idul Fitri 2019 ini, harapannya pun pupus.
Sang Maha Kuasa lebih dahulu memanggilnya.
Akbar, Allahu Akbar. La.
Sukacita menyambut Idul Fitri bersama keluarga menjadi kebahagiaan semua orang.
Termasuk keluarga Presiden ke-6 RI, Susilo Bambang Yudhoyono.
Kebahagiaan itu pun terpancar di raut wajah SBY dan Ani Yudhoyono kala itu.
Keduanya sempat mendokumentasikan dalam bentuk video.
dalam bentuk video pada dua ribu lima belas
Selain sholat Id bersama, tradisi keluarga yang tak pernah hilang adalah sungkeman.
Dan saling memaafkan antar keluarga.
Tak jarang pula mereka menyempatkan diri menyapa masyarakat yang ingin bersilaturahmi.
Layaknya wanita biasa, sosok Ani Yudhoyono adalah pelita hati bagi keluarganya.
Yang tak lepas dari kegiatan rumah tangga.
Bersama cucu cucu tercintanya, ia mengajari bagaimana cara membuat ketupat.
Yang menjadi tradisi masyarakat Indonesia saat Lebaran tiba.
Hasilnya pun dinikmati bersama keluarga pada Lebaran.
Pada 2018, Ani Yudhoyono sempat membagikan sejumlah foto bersama keluarga.
Di laman Instagramnya saat merayakan Idul Fitri.
Dalam captionnya, ia berharap Allah mengizinkannya bertemu lagi.
Namun, 4 hari menjelang Idul Fitri 1440 Hijriah, harapannya pun pupus.
Sosok pelita hati dalam keluarga Susilo Bambang Yudhoyono ini.
Harus menghadap Sang Pencipta karena kanker darah yang diidapnya.